Jawa Barat menjadi salah satu wilayah yang menerapkan aplikasi BBM bersubsidi mulai 1 Juli.
Pendaftaran pada aplikasi My Pertamina pun diuji coba oleh warga pada Jumat pagi.
Pihak Pertamina Wilayah Regional 3 Jawa Barat mulai membuka posko informasi dan pendaftaran aplikasi My Pertamina.
Antusiasme warga melakukan pendaftaran terlihat.
Tetapi ironisnya, aplikasi My Pertamina tidak dapat diakses akibat adanya gangguan pada server aplikasi.
Warga pun menilai aplikasi tersebut belum siap digunakan.
Sementara itu, sinyal masih menjadi kendala pada saat mengakses aplikasi.
Lantas pihak Pertamina.
Membuat posko untuk ruang informasi dan pendaftaran aplikasi.
Meskipun pendaftaran pada aplikasi My Pertamina mulai dilakukan pada 1 Juli,
Pengisian BBM di SPBU di Kota Sukabumi dilakukan seperti sebelumnya tanpa aplikasi. Anza Suseno, Sukabumi, Jawa Barat.